Papa mau ke mana?
Papa mama mau ke rumah sakit dulu.
Untuk kali ini jangan dulu ya.
Papa sama mama aja yang berangkat ya.
Rena di sini ya.
Lain kali mama papa ajak aku ya.
Tapi untuk sekarang nanti aja ya.
Kamu jagain ade dulu.
Ajakin adeknya main dulu.
Kan di sini ada oma juga.
Dan Din, kamu harus tenang ya.
Kamu harus percaya.
Al pasti akan mengusahakan yang terbaik untuk Mama Sarah.
Aku khawatir banget ini.
Tapi yang bisa kita lakukan adalah sekarang berdoa.
Pastinya kita juga sudah berusaha yang terbaik, ya kan?
Kamu ingat kan?
Kita sudah berusaha cari donor untuk Bu Sarah.
Cari donor hati yang terbaik.
Memang belum ketemu.
Dan kamu juga ingatkan waktu itu si Elsa juga menawarkan diri.
Untuk menjadi pendonor hatinya.
Cuma setelah dites.
Ternyata ada ketidakcocokan.
Allah memang masih.
Menginginkan kita untuk berikhtiar.
Belajar untuk ikhlas.
Pikirkan diri kamu.
Ya, Ma, aku coba untuk belajar tenang deh sekarang.
Harus, harus ya.
Kalau kamu sedih, mama juga ikutan sedih, sayang.
Biar kamu tenang.
kasih aku kesempatan
Kasih aku kesempatan untuk bisa merawat.
Kasih aku waktu untuk membuktikan ke mama.
Kalau aku udah benar-benar berubah.
Sembuh ya, Ma.
Aku masih butuh mama untuk temenin aku melangkah ke depan.
Ternyata ketersediaan donor hati saat ini memang sulit.
Padahal saya juga sudah terhubung pada jaringan internasional.
Tapi memang belum ada yang tersedia.

aku membangun wordpress
Ah.
jadi kalian tersedia
kalau kalian atau yang lain
untuk jawab pindahan
Seperti yang pernah saya sampaikan, obat-obatan yang diberikan dan beberapa tindakan itu hanya untuk meringankan, bukan untuk menyembuhkan.
Jadi Bu Sarah harus tetap berada di ruang IGD sampai kondisinya benar-benar stabil.
Jika sudah stabil, bisa kita pindahkan ke ruangan rawat ya, Pak.
Baiklah, permisi, Pak.
Ya, ada apa?
Tolong izinin saya untuk donorin hati saya buat mama saya.
Tapi kondisi ibu sendiri belum stabil.
Dan dari rangkaian tes kemarin, Ibu Elsa dinyatakan tidak lolos untuk menjadi pendonor.
Tapi transplantasi hati kan itu satu-satunya cara untuk nolongin mama saya kan, dok?
Saya mengerti, Bu.
Tapi dari serangkaian tes yang sudah Ibu Elsa jalani, Ibu Elsa tidak lolos untuk menjadi pendonor.
Tapi kan cuma saya, dokter.
Coba sekarang dipertimbangkan lagi aja ya, Dok.
Saya tidak bisa janji ya, Bu.
Dengan kondisi Bu Elsa yang seperti ini, semua rangkaian harus kita ulang, Bu.
Sekali lagi terima kasih banyak ya.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Iya dokter, sekali lagi terima kasih.
Ini bagian terberat, Ma.
Saat aku nggak tahu lagi.
Apa kata dokter tadi?
Dokter mengizinkan aku untuk jadi pendonor hati buat mama.
Kenapa Papa gak bisa mendonorkan hati buat Mama?
Emang udah seharusnya aku, Pak.
Saya nggak bisa bayangin kalau saya berada di tempat papa.
Pasti sedih dan sangat putus asa juga.
Dan anak yang mengambil tanggung jawab.
yang bukan tanpa
Yang bukan tanpa resiko juga.
Karena bisa aja kan ada efek buat Elsa juga setelah hatinya ditransplantasi buat mama.
Ya, semoga semua ini berjalan dengan sebaik-baiknya atas ridhomu ya Allah.
Dari beberapa orang yang bersedia untuk mendonorkan hatinya.
Ternyata tidak ada yang cocok.
Bahkan dari tes awal. Harus gimana lagi ya untuk bisa nolong Elsa dapetin donor hati.
Untuk Bu Sarah. Saya juga mau membuktikan ke Elsa.
Kalau perasaan saya dan kebaikan.
Kebaikan saya ini tulus ke dia, supaya dia tidak kecewa dan.
Salah paham lagi.
Saya.
saya harus berhati hati
saya harus berhati hati
Maaf, Pak, Bu.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Kalau ada apa-apa, silahkan pencet belnya.
Makasih ya, Sus.
Semangat lagi dan.
Cepat sehat lagi.
Aku diizinin sama dokter.
Jadi pendonor untuk mama.
Jadi mama harus sehat ya.
Ini akan jadi operasi besar.
Jadi mama harus pasti.
Mama harus sehat, harus semangat.
Nanti begitu aku selesai jalanin tes.
Dan dicek semuanya baik-baik aja.
Semuanya aman, kita bisa mulai.
Mama. Ya, makasih Al. Iya. Mbak Andin sama anak-anak juga pasti butuh kamu. Ya. Kalau butuh.
Kamu duduk sini.
Duduk sini, duduk sini sayang.
Gimana soal penawaran hatinya Mama Sarah?
Sampai sekarang dari beberapa orang.
Belum ada yang cocok, Pak.
Untuk mendonorkan buat Bu Sarah.
Ya tadi habis acara Mama Sarah.
Drop terus masuk rumah sakit lagi, Ren.
Saya ikut prihatin.
Insya Allah, Pak.
Pasti saya akan terus mencari pendonor yang tepat.
Agak lebih cepat ya.
Ke mana pun lah kamu cari.
Yang penting dapat pendonornya yang pas.
Saya nggak mau soalnya.
Mama jadi drop lagi kondisinya.
Baik, Pak, saya akan usahakan.
Ya harus tuh.
Soalnya tadi Elsa juga.
Dengan kondisi yang kayak sekarang.
Maksa untuk jadi pendonor, Ren.
Padahal kondisinya sekarang nggak memungkinkan.
Buat dia jadi pendonor.
Saya juga ngerasa kasian.
Sama dia juga gimana ya?
Saya minta tolong secepatnya cari ya.
Baik, Pak, saya akan usahakan.
Makasih Ren.
Sa, kamu lebih baik istirahat di sofa.
Di situ ya.
Aku di sini aja ya.
Kalau mau baik-baik aja.
Insya Allah mama baik baik aja.
Mendingan kamu istirahat.
Kan kamu mau tes kesehatan lagi.
Untuk jadi donornya mama.
Papa yang harusnya istirahat.
Gak apa-apa, aku di sini aja ya.
Papa aja yang tidur. Ya, sofanya cuma satu.
Iya, papa tahu.
Kamu mendingan istirahat di sofa situ.
Kamu juga butuh istirahat.
Tenang aja papa.
Papa baik-baik aja.
Bahagia rasanya punya istri soleha seperti kamu, Nin.
Udah siapin handuk.
Baju ganti buat saya.
Kamu memang istri yang benar-benar berbakti sama suami.
Alhamdulillah Mas Al udah pulang.
Ya Allah, berikanlah kesembuhan pada mama.
Sehingga mama tidak perlu kesakitan lagi setiap saat.
ya allah berikanlah kesembuhan pada mama
Dan hamba ucapkan terima kasih juga kepadamu ya Allah.
Karena sudah menyembuhkan hamba dari koma.
Dan memberikan hamba kesehatan.
Udah selesai mandinya.
udah di sini nanti udah doang
Dong.
mas terus gimana mama
mas terus gimana mama
Mana mama?
Ya, kondisi mama masih lemah.
Tapi sudah dipindahkan di ruang rawat.
tapi sudah dipindahkan di ruang rawat
Allah, Mama.
ini masalah elsa
Masalah.
Elsa.
Tadi sempat memohon.
Dan lebih tepatnya.

Supaya dia bisa donorin hatinya untuk mama.
Ya.
Pasti Elsa akan melakukan apa pun untuk.

Sedangkan aku kan aku gak bisa.
Kamu tahu kan alasannya kenapa?
Apa?
Kamu masih bisa bantu mama.
Kita masih bisa bantu mama.
Saya pun sampai detik ini.
Masih coba mencari donor.
masih bisa bantu mama
Mudah-mudahan bisa dimudahkan, bisa dilancarkan.
Selalu berdoa buat mama aja lah.
Besok kalau aku ke rumah sakit boleh nggak aku mau jenguk mama?
Nambah itu sosis atau ayamnya? Dikit aja. Dikit aja.
Soalnya makanannya itu udah.
Siapa dulu dong yang
Yang masak itu Miss Kiki sama Pak Uya.
Sejak kapan ya Mas Mas sudah merubah Kiki?
Enggak pernah dimasakin enggak.
Waktu itu saya ngeliat kayaknya.
Ih, nggak pernah apa.
Tapi emang enak sih masakan kalian berdua.
Ngomong-ngomong, sebentar lagi Askara mau ulang tahun loh.
Kamu gimana sih, anak sendiri lupa.
Gimana Mas Al, anaknya mau ulang tahun kok.
naku diwi loh
Ini kan pertama kalinya Mas kamu main bareng sama sekarang.
Ini ada mau ulang tahun.
Ntar kalau misalnya bikin acara mau bantuin ya.
Kira-kira temanya yang bagus apa ya?
Apa ya? Bikini bottom.
Ya nanti pokoknya mama bantuin nanti ya.
Aku gak sabaran deh mau main sama Dede Askara sama yang ada di perut.
Iya, makanya doain semoga mama sehat.
Terus habis itu adanya lahir dengan sempurna.
Akhirnya selesai juga tes kesehatannya.
Semoga besok hasilnya keluar dengan bagus.
Kalau nanti hasilnya bagus, gue kan bisa jadi pendonor untuk mama.
jadi pendonor untuk mama
Dan pada akhirnya.
Gue bisa jadi anak yang bisa membantu.
Aku gak nyerah kan, mah?
Aku akan menyelamatkan mama.
Semoga kondisi gue sekarang gak jadi.
Bahan penilaian dokter yang bisa mempengaruhi.
Keputusan dokter nantinya.
Apa pun yang terjadi.
Untuk donorin hati hamba untuk mama.
Walaupun kemarin Elsa sudah menolak saya.
Berhenti membayangkan Elsa dari pikiran.
Teringat dengan Elsa.
Kamu mau bilang terima kasih lagi?
Ya, ini semua untuk menyambut.
Kepulangan kamu lagi.
Dia bisa kumpul sama keluarga.
Bagaimana dengan presentasi kami, Pak?
Terkait dengan penjualan.
Dan brand ambassador kita.
Soal pembahasan ini kita pending dulu aja ya.
Saya masih ada urusan lain.
Terima kasih sebelumnya.
Baik, Pak, kalau begitu.
Saya akhiri meeting ini.
Terima kasih untuk meeting ini.
Dan kami berdua.
Ya, silakan.

Maaf, gue baru sempat ngabarin sekarang.
tapi gue mau kasih tau kabar

Semalam dilarikan ke rumah sakit.
Karena kondisinya menurun.
Mungkin informasi ini bisa berguna buat lo.
Sarah masuk rumah sakit lagi.
Assalamualaikum.
Salam, Pak.
Udah makan? Iya nih.
Maksa.
iya ini asal
Nyuapin aku.
Itu apa bubur?
Iya bubur, Pak.
Ini papa udah beliin juga sebetulnya.
Bubur juga sih sama.
Kamu makan dulu ya, sayang.
Mama aja dulu, Pa.
Kok nggak mau makan juga?
Ya udah kalau nggak ada yang mau makan.
Papa juga nggak usah makan.
Yaudah, yaudah aku makan.
Papa suapin kamu.
Kamu suapin mama.
Tuh, banyak kan?
Kalau mama udah ada itu.
Gak apa-apa.
kamu dulu dong
Yuk buka mulutnya.
Aku berterima kasih dengan apa yang kau kasih sekarang ini.
Ketenangan seperti inilah yang selama ini.
Aku cari dari dulu.
Sebuah keluarga yang harmonis.
Hikmah yang bisa aku ambil.
Cinta bukan hanya berasal dari pasangan.
Melainkan juga dari keluarga.
Dia semalam mimpi kamu.
Kamu ingin agar kami mengikhlaskanmu.
Sampai kapan pun Papi dan Mami akan selalu sayang.
Kamu. Dan
Indah hanya ingin di sisa hidupnya berarti bagi orang lain. Dan kita sebagai orang tua hanya
Bisa mengabulkan permintaan dia yang terakhir nih. Ini, oh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, Oma, aku ke mana-mana. Udah aku ke mana-mana, Oma. Bajunya Papa.
Sama Elsa sudah dimasukin? Udah semuanya kok. Benar. Iya udah. Tadi kan sebelum ke sini udah saya cek.
Semuanya udah. Udah. Jangan sampai ketinggalan, nanti dicek lagi ya. Mama, Papa. Mama, Papa mau ke mana? Kok bawa
Papa mama mau ke rumah sakit dulu jengukin oma ya. Aku ikut dong, Pa. Untuk kali ini jangan dulu ya.
Papa sama mama aja yang berangkat ya. Rena di sini ya. Lain kali mama papa ajak aku ya. Iya.
Tapi untuk sekarang nanti aja ya.
Kamu ajakin ade dulu, ajakin adenya main dulu. Kan di sini ada oma juga, main sama adik ya. Oke.
Langsung pamit ma ya. Oke, salamkan buat Bu Sarah ya. Bilang mama belum sempat jenguk.
Dia insya Allah nanti disalam. Titip anak-anak. Pasti. Ya. Ada Mirna, ada Kiki juga.
Salam buat Tante Sarah ya, Mas.
Kiki cuma bisa doain dari sini. Jangan tidur di sofa lagi ya. Itu sama papa, sama papa, sama papa.
Masuk itu, masuk kantong, mau digendong papanya.
Kiss dulu papanya. Dadah. Dadah. Di rumah dulu ya. Oma sih.
Loh, nggak ikut pergi. Kamu nggak pergi. Nggak ikut pergi. Nanti dah. Dadah. Iya. Kamu pelan.
Tiba lari ke kamar. Kok Rena lari? Kenapa? Coba coba Saya.
Buku gambar udah.
Kertas warna udah.
Krayon udah, tinggal pensil sama lem.
Itu apaan? Buat apa?
Ada deh, Sus.
Wih, surprise gitu ceritanya, kejutan.
Yaudah kalau gitu Ncus bantuin bawa aja ya.
Mau dibawa ke mana?
Ke ruang tengah.
Ke ruang tengah.
Oh, sama Oma ya nah.
oke tuan putri
kamu kenapa sih megang tangan aku bawa

Let's go. Let's go. Kamu kenapa?
kenapa sih megang tangan aku mulu
Kan aku gak ke mana-mana.
Aku di samping kamu.
Emangnya kenapa kalau saya pegangin?
Nggak boleh.
Takutnya tangan kamu jahil juga.
Jahil emang jahil aku ngapain?
Ya nggak tahu, jahil.
Ya cuman pengen megang aja apa ya.
Ya biar kelihatan romantis aja sebagai pasangan suami.
Istri, emang gak boleh? Iya deh.
Suamiku yang romantis tapi gengsian. Romantis tapi.
Apa?
Iya, kamu mau romantis tapi kamu.
romantis tapi gengsian maksudnya apa
Itu namanya gengsi.
Lagipula aneh banget.
Tumben.
Biasanya kan aku yang manja.
Aku yang iseng isengin kamu.
aku yang sendirian
Saya sih pengennya pegangan tangan kamu terus.
Aduh, udah deh.
Udah jangan ngomong kayak gitu ya.
Kamu akan selalu pegang tangan aku terus.
Jadi boleh megang nggak nih?